Kita beralih ke Bogor, sejumlah pemotor wanita
Selasa siang menangis saat terjaring razia gabungan.
Di Jalan Pajajaran, Kota Bogor, Jawa Barat.
Selain itu, polisi menahan sebuah mobil import.
Lantaran tak memiliki surat kendaraan resmi.
Pemotor ini mendadak sesenggukan saat terjaring razia gabungan.
Di Jalan Raya Pajajaran, Kota Bogor, Jawa Barat, Selasa siang.
Selain menangis, remaja ini kesal motornya ditilang.
Hingga ditenangkan rekannya.
Sedikitnya, lebih dari 50 pengendara motor ditilang.
Lantaran tak mampu menunjukkan kelengkapan surat izin berkendara.
Selain kendaraan roda 2,
Petugas juga menyasar kendaraan roda 4 yang melintas.
Bahkan, sebuah mobil import ditahan.
Karena tak memiliki kelengkapan surat resmi.
Mobil impor dan belasan kendaraan roda 4 lainnya.
Yang kedapatan tanpa surat langsung ditahan Mapolresta setempat.
Adapun sasaran masih tetap pajak kendaraan.
Yang tidak berlaku.
Hormati, dan apabila sebagai tindakan kendaraan tersebut.
Yang tidak membayar pajak.
Kita arahkan untuk membayar pajak di tempat.
Karena dari Dispenda menyiapkan outlet pembayaran.
Razia ini digelar untuk meningkatkan kesadaran masyarakat.
Dalam membayar pajak.
Muhammad Juanda, Bogor.